Mau... Mau apa? Lo mau ikut pertarungan? Siapa juga mau ikut pertarungan. Gue mau ikut latihan. Latihan apa pakai kayak gituan? Ya latihan lah. Latihan tinju. Sotoy banget.
Lo? Lo terus buat apa pakai glove kayak gini? Ini namanya glove buat latihan Thai boxing, usus goreng, bukan buat tinju. Gue nggak pernah tahu lo latihan kayak gituan. Tadi saya

Saya juga minta maaf kalau Pak Raymond tersinggung karena saya nggak bisa terima tamu kalau di rumah saya nggak ada.
Dia udah berangkat kuliah, jadinya saya sendiri.
oh saya agak gak enak badan aja sih
Kalau saya terima kenyataan, maksudnya anak saya ternyata nggak kuliah, Pak. Iya, saya paham. Saya tahu ibu orang.
Kuat. Saya tahu banget. Makasih, Pak. Ibu kelihatannya lagi sakit ya? Oh, saya agak nggak enak.
Kita ke rumah sakit ya. Saya telepon ambulan ya. Pak Raymond.
Pak, Pak, nggak usah, Pak. Pak, Pak, nggak usah, Pak. Saya udah minum obat dan saya udah ngerasa enakan badannya.
Pasti Bu Nawang belum makan.
Please, jangan menolak saya. Kita ke restoran ya. Kita makan yang banyak, bungkus untuk tetangga nggak apa-apa. Oke?
Pak Remon gak usah ya, Pak, ya.
Karena sekarang saya ngerasa apa yang saya butuhkan itu cuma istirahat, Pak.
Bu Nawang gak usah nganterin saya. Biar saya sendiri aja.
Bu Nawang cukup istirahat aja ya. Mimpi yang indah kalau bisa mimpin saya.
Ya udah saya pulang dulu ya, Pak.
Selamat istirahat, Bu.
Gue masih gak ngerti sih sama jalan pikirannya My Prince.
Padahal gue udah setia sama dia, udah nungguin dia dari lama untuk buka hatinya sama gue.
Tapi dia malah pilih tarung sama si manusia kulkas gak jelas itu untuk ngerebutin si cewek asongan.
Geli banget.
Hinaan gue banget.
Sekarang gue harus pikirin caranya biar My Prince gak datang ke pertarungan itu supaya dianggapnya kalah.
Om Jojo, aku punya tugas buat Om Jojo.
Ya, tugas apaan ya, Non?
Om Jojo lagi sama Daddy atau lagi sendiri?
Daddy lagi di ruangannya.
Jadi di ruangannya.
Oke, bagus kalau gitu.
Soalnya aku gak mau Daddy sampai tahu.
Ini penting banget, Om Jojo harus bisa ngelakuinnya.
Dan jangan sampai Daddy tahu ya.
Om Jojo denger ya.
Kalau ini sampai bocor ke Daddy.
Aku bakal cari cara supaya Daddy benci sama Om Jojo.
Dikit-dikit kalau nyuruh pasti ngancem.
Ngancem kok cuma sedikit.
Kalau banyak ya gue habis dong.
Namanya juga ABG.
Ceroboh banget sih batu bata.
Masa lupa sih ngunci loker?
Terpaksa gue berbuat baik.
Gue pindahin aja deh barang-barangnya ke loker gue, supaya gak ada yang hilang.
Kenapa ada sarung tinju di lokernya batu bata?
Perasaan gue gak pernah deh lihat batu bata latihan tinju atau semacamnya.
Semoga boxing gloves-nya ada di locker.
Soalnya gue cari di tas gak ada.
Di rumah Pak Regar juga nggak ada.
Gue bener-bener lupa naruh di mana habis gue beliin gue kemarin.
Lo ngapain di situ?
Lo pegel karena lo pasti menahan rindu ya?
Sepi nggak ada gue.
Terus ngapain di situ?
Itu kenapa kebuka?
Ya mana gue tau.
Orang tadi si Leo bilang itu lokernya nggak dikunci, salah siapa coba? Gue.
Leo kan sotoy, lo kenapa dengerin Leo?
Buktinya itu kebuka, berarti bukan salah Leo.
Selalu aja nyalahin Leo. Tapi lo gak buka kan?
Iya, tadinya gue mau pindahin barang-barang lo ke loker gue supaya nggak ada yang hilang.
Terus udah lo pindahin? Apa Leo yang pindahin?
Belum. Ya bisa lo keburu dateng.
Mau lo pakai buat apa sarung tinju?
Apa? Ada yang lo sembunyiin ya dari gue?
Gak ada apaan sih lo, usus goreng. Gue tuh kan cuma mau.
Mau apa? Lo mau ikut pertarungan?
Siapa juga mau ikut pertarungan, gue mau ikut latihan.
Latihan apa pakai kayak gituan?
Ya latihan lah.
Loh, terus buat apa pakai glove kayak gini?
Ini namanya glove buat latihan Thai boxing, usus goreng, bukan buat tinju.
Gue gak pernah tau lo latihan kayak gituan.
Ya makanya gue baru mau latihan supaya otot-otot gue makin sempurna.
Lo lagi gak merencanakan masalah baru lagi kan?
Lo kenapa sih usus goreng selalu aja netting sama gue?
Emangnya gue ini sumber masalah apa? Dikit-dikit bikin masalah.
Ya emang lo sumber masalah.
Udah deh, daripada lo netting sama gue, mendingan sekarang lo kerja lagi sana.
Pokoknya kalau sampai lo buat masalah lagi, gue gak akan maafin lo ya, batu bata.
Sana kerja usus goreng. Semangat bekerja.
Gue cabut duluan ya ke Kafe Kenangan. Sampai ketemu di sana.
Selamat bekerja, usus goreng.
Batu bata, kenapa sih lo selalu bikin perasaan gue jadi campur aduk kayak gini?
Tapi ada saatnya gue bisa ngerasain.
Di balik sikap lo yang ngeselin, ada perhatian yang gak bisa lo ungkapin secara langsung ke gue.